Pada Jumat siang, Ditres Narkoba Polda Metro Jaya.
Menggerebek rumah selebritas Tri Retno Prayudati.
Atau lebih dikenal Nunung terkait kasus narkoba.
Nunung bersama suaminya tertangkap basah memiliki sabu seberat 0,36 gram.
Setelah polisi meringkus satu orang yang diduga penjual narkoba tersebut.
Kini ketiganya dalam pemeriksaan intensif.
Triretno Prayudati menjadi selebritas terbaru yang terjerat kasus narkoba.
Komedian yang lebih dikenal dengan panggilan Nunung ini.
Ditangkap Subdit 1 Ditres Narkoba Polda Metro Jaya.
Di kediamannya di Tebet, Jakarta Selatan.
Nunung bersama suaminya Ian Sambiran.
Ditangkap pada Jumat pukul 13.15 siang waktu Indonesia Barat.
Dari hasil penggerebekan, polisi berhasil menyita barang bukti.
Berupa satu klip sabu seberat 0,36 gram beserta alat hisap.
Penyidik juga memeriksa toilet.
Karena Nunung mengaku telah membuang 2 gram sabu.
yang baru saja dibeli ke dalam kloset.
Nunung pun positif narkoba setelah melakukan tes urin.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Argo Yuwono mengatakan,
Penangkapan Nunung dan suaminya.
Berawal dari penangkapan seorang kurir narkoba.
Kita berhasil menangkap satu orang pelaku.
Ya, satu orang pelaku, dia adalah sebagai pengedar.
Pengedar yang menurut informasi yang bersangkutan mendapatkan.
Dari seseorang yang masih DPO daerah Bogor.
Barang tersebut kemudian adalah dijual ya.
Dijual kepada saudara Nunung dan suaminya.
Jumat malam, pihak keluarga Nunung terlihat hadir.
Di Ditres Narkoba Polda Metro Jaya.
Untuk menjenguk Nunung dan suaminya.
Namun, kedatangan mereka ditolak karena jam besuk sudah habis.
Ini keluarganya siapa yang datang ke sini, Pak?
Hingga Sabtu dini hari, Nunung, Ian Sambiran, dan satu orang pengedar
Masih diperiksa secara intensif di ruang Subdit 1.
Pihak kepolisian kini mempunyai waktu 1 kali 24 jam.
Untuk menetapkan ketiganya sebagai tersangka.
Budi Tanjung, Jakarta.